Puluhan juru masak kapal perang Armada Kawasan Timur Selasa pagi terlibat perang dalam lomba memasak nasi goreng.
Mereka unjuk kebolehan mulai dari konsep, rasa, dan kreativitas untuk memperebutkan gelar MasterChef yang digelar Armatim Surabaya.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Tidak ada perang yang berhasil dimenangkan tanpa juru masak yang hebat.
Filosofi inilah yang membuat para juru masak kapal perang di Armada Timur saling unjuk kebolehan dalam peperangan memasak nasi goreng ala militer untuk memperingati Hari Armada ke-71.
Bertempat di Indoor Sport Armatim Surabaya, para peserta yang lengkap mengenakan seragam warna biru ini berlomba menunjukkan kreativitasnya yang dimiliki.
Selain memperebutkan hadiah, juga memperebutkan gelar Master Chef di Armada Timur.
Tidak hanya itu juga, ajang ini juga pembuktian bahwa prajurit TNI Angkatan Laut bukanlah sembarangan prajurit.
Mereka adalah orang-orang pilihan yang ditempatkan sebagai juru masak di masing-masing kapal yang dimiliki Armada RI di kawasan timur.
Seperti yang ditampilkan tim dari KRI Surabaya 591 ini.
Bersaing dengan 76 peserta lainnya, kedua peserta ini sangat serius menampilkan kreativitasnya.
Bertemakan Nemo Save Our Ocean.
Keduanya terlihat mahir saat meracik masakan nasi goreng berbentuk ikan yang dibalut dengan telur dadar.
Serta diperindah dengan garnis yang berbentuk udang.

Nasi goreng Nimo kambing ini disajikan lengkap dengan minuman Blue Ocean dan buah naga merah sebagai pencuci mulut.

Karena kita berinspirasi Nemo, semuanya bisa bermasyarakat, orang kecil, orang besar bisa merasakannya.
Sebagai bentuk keberhasilan atas jernih payah peserta, selain dinilai oleh beberapa juri, hasil masakan ini juga dinilai langsung oleh Pang Armatim.
Semua orang bisa bikin nasi goreng.
Tapi dari teknik memasak, terus rasanya, terus menyajikannya, ini masih banyak yang ada kekeliruan-kekeliruan yang dilakukan.
Dalam perang memasak nasi goreng ini, pemenangnya adalah peserta yang mendapatkan nilai total tertinggi dari para juri.